Menghadapi laga FIFA Matchday menghadapi Timor Leste, skuad tim nasional Indonesia menjalani
Latihan di lapangan Samudra Kuta Bali Rabu petang. Dalam latihan ini, empat nama yang menjadi
Pemain inti pada Piala AFF yang lalu tidak bergabung dalam tim, termasuk saat uji coba.
Kamis malam nanti karena sedang merumput di luar negeri. Empat pemain itu adalah Witan Sulaeman,
Asnawi Mangku Alam, Egy Maulana Vikri, dan Elkan Baggott. Pelatih Shin Tae-yong tidak menampik
Ketika dikatakan ketidakhadiran empat pemain itu akan berpengaruh terhadap performa tim.
sementara itu evan dimas menyatakan
Sementara itu, Evan Dimas menyatakan.
Punggawa Garuda telah siap menghadapi Timor Leste.
Namun ia juga menyebut tidak bisa meremehkan semangat Timor Leste yang kini kualitas permainannya mulai meningkat.
Gelandang Bhayangkara FC ini juga menjanjikan permainan terbaik dan kemenangan dalam laga tersebut.
Adapun pelatih Timor Leste Fabio Maciel mengaku tim nasional Indonesia adalah salah satu tim kuat di Asia Tenggara.
Sehingga uji coba ini dinilai akan membawa dampak positif bagi pemain Timor Leste.
Untuk persiapan Piala AFF U23.
Fabio juga menyatakan akan membuat kejutan pada pertandingan nanti malam.
Pertandingan Indonesia versus Timor Leste dalam FIFA Matchday akan digelar dua kali.
Yaitu pada Kamis
Januari dan Minggu 30 Januari di Stadion Kapten Iwayan Dipta Gianyar, Bali.
Laga ini sekaligus juga akan dijadikan ajang penyaringan pemain untuk Piala AFF U22.
Nandang Risade Astika, Badung, Bali.